Jadi inget dulu, Pak.
Kabutnya masih tebal, Pak.
Tapi semenjak ada pabrik.
Jadi jarang ada kabut.
Asep. Aja. Eh, sok atuh Kang, mangga. Silahkan duduk, Kang Mul.
Makasih ya, Tin.
Kelihatannya kayak orang pacaran ya.
Memang pacaran, Dan.
Bisa jadi ini hanya siasat dia.
Untuk mengelabui kita.
Siasat apa, Dan?
Kalau saya tahu.
Udah saya tangkap.
Itu semua sedang marak.
Kita tidak boleh lengah.
Kamu harus awasi terus.
Biar bisa balik lagi sama.
Alhamdulillah, doa akang dikabul sama Allah.
Gak usah, Tin. Akang gak mau minum apa-apa.
Kang Mul cuma pengen pandangin wajah Entin aja.
Kalau gitu saya bikinin kopi dulu ya, Kang.
Sebentar ya, Kang.
Katanya nggak mau minum apa-apa.
Bapak-bapak perabot yuk.
Pada sepi ya.
Gak ada di rumah kali.
Pur.
Enggak, Mang Ocad, terima kasih.
Ah, ke mana sih Aceng?
Gak kapok-kapok dia.
Lama betul sih baru pulang.
Kan abis nganterin sekolah, Mak.
Iya, tapi udah jam berapa ini?
Kenapa baru pulang? Kebiasaan kamu.
Aceng pinjam motornya, Mak ya.
Enggak, sini kuncinya.
Aceng teh mau nyariin rumah buat Wasain.
Buat apa dia rumah?
Enggak beneran, Mak. Wak Sain mau pindah ke sini.
Ya ampun, ngapain Aceng bohong sama mertua sendiri, dosa, Mak.
Enggak atuh, Mak, beneran.
Ya udah bawa deh, nih.
Carinya yang benar.
Eh, saya ketua RT.
Kalau rumahnya udah dapet kasih tau mak ya.
Siapa yang mau pindah, Mak?
Mestinya kamu yang lebih tahu.
Nyuruh Jeniper sekolah sayang.
Kita cari sekolah yang pindah, Pa.
Di rumah yang baru. Emang kita punya rumah yang baru? Nanti kita beli rumah yang baru, Pak. Rumah yang baru kan mahal, sayang. Kita beli rumah yang lama, Pak. Rumah tua? Iya, Pak. Rumah tua itu lebih mahal, sayang. Kita kos, Pak. Masa kita kos di rumah kita sendiri, sayang? Oh iya, Jennifer lupa. Kita kos di tempat baru nanti, Pak.
Kalau kita nggak pindah, nanti Bu Guriola ke sini lagi.
Kita kos di rumah Om Akum aja.
Kalau Bu Guru Yola nyariin, nggak akan ketemu kalau dia ke sini.
Oh iya ya, Jeniper lupa.
Pak, kalau Bu Guriola ke rumah Om Akum gimana?
Kan dia nggak nyariin kita.
Iya bener, Pak. Jeniper lupa.
Bumbunya sudah siap.
Jeniper mau masak apa?
Terserah Papa.
Kita ke depan yuk.
Biskuit eta teh rasa kelapa asli, Pak.
Iya, enak, Bu.
Jadi Bapak juga ingin nambah.
Sok atuh Ibu makan juga.
Masa cuma bapak yang makan?
Iya ya, dipikir-pikir ibu juga jadi kepengen biskuitnya.
Enak ini teh, Pak.
Enaknya, Pak.
Jadi inget dulu, Pak.
Dulu jam segini teh kabutnya masih tebal, Pak.
Tapi semenjak ada pabrik, jadi jarang ada kabut.
oh iya kebijakan
Salam.
ya juga jahat
Eh, sok atuh Kang, mangga.
erros tersebab uang mangal
Balik.